Dan untuk memantau situasi secara langsung terkait banjir di Semarang, Jawa Tengah, kami telah terhubung dengan Damar Sinuko di Semarang.
Damar, selamat siang. Damar, bisa dilaporkan wilayah mana saja yang saat ini telah terkena dampak banjir?
Ya, selamat siang Ayu. Seperti yang terlihat saat ini, hujan masih Mengguyur di kawasan Kota Semarang.
Dan saat ini saya berdiri di Jalan Yono, artinya salah satu akses yang menuju kawasan Kota Lama.
Dan memang akses jalur ini terputus karena genangan banjir yang ada di sini mencapai ketinggian 80 cm.
Dan sehingga tidak ada kendaraan roda 2 maupun roda 4 yang berani melewati Jalan Kolonel Sugiono.
Sementara ini tak jauh dari Jalan Kolonel Sugiono.
Terdapat lintasan rel kereta yang tidak jauh dari Stasiun Tawang dan Stasiun Poncol Semarang.
Sehingga genangan banjir juga menyebabkan aktivitas api.
Baik yang dari stasiun Tawang, dari stasiun Poncol Semarang pun ikut lumpuh.
Sementara yang Anda lihat juga di belakang saya merupakan Kampung Layur.
Di mana Kampung Layur ini merupakan kampung salah satu kampung.
Yang menjadi destinasi wisata, namun saat ini juga ikut genangi banjir.
Memang hujan deras yang mengguyur selama kota Semarang.
Selama hampir 8 jam ini hampir melumpuhkan atau mengepung Kota Semarang, Ayu.
Baik, Damar, bisa dijelaskan kira-kira seberapa parah dampak yang terjadi di tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah sudah ada beberapa penutupan jalan atau ada pengalihan lalu lintas seperti itu?
Jumlah ruas jalan protokol termasuk.
Bahkan di kawasan kota lama dan saat ini memang lumpuh ataupun tertutup oleh genangan banjir.
Beberapa ruas jalan seperti Jalan Pemuda, Jalan Pranoto, dan bahkan Jalan Pantura Mangkang yang menuju ke Kendal.
Juga ikut tertutup banjir dan mengakibatkan kelumpuhan arus lalu lintas juga.
Sementara tadi yang saya sampaikan, banjir ini kawasan area Awang.
Dan Tol Semarang ikut digenangan banjir dan banjir pun sampai menggenangi ke area rel kereta api.
Sehingga menyebabkan jadwal kereta api yang berangkat maupun yang tiba di tujuan mengalami keterlambatan selama jam.
Ayo, kami belum menerima informasi sendiri bagaimana kondisi di Bandara Ahmad Yani.
Karena beberapa kawasan sekitar Bandara Ahmad Yani seperti kawasan perumahan Puri Anjasmoro Semarang.
Juga dilaporkan tergenang banjir setinggi hampir 1 meter.
Baik, berarti menurut laporan Anda memang hingga saat ini sudah ada beberapa fasilitas umum yang ditutup.
Karena memang banjir ini sudah cukup menggenangi dan tidak bisa membuat fasilitasnya ini berjalan dengan normal.
Namun apakah sudah ada bantuan yang diberikan oleh pemerintah terkait dengan banjir yang terjadi di Semarang ini, Damar?
Ya, saat ini pemerintah Kota Semarang dibantu aparat Polri dan
Masih mencoba melakukan upaya.
Dan menerima laporan dari masyarakat, masyarakat atau warga yang ingin atau dievakuasi.
Karena memang banjir yang menggenangi pemukiman rumah-rumah ini juga hampir mencapai 1 meter.
Sementara pemerintah masih mencari lokasi dapur umum yang bisa didirikan untuk membantu warga yang mungkin saat sedang isolir banjir.
Jadi bisa dikatakan.
Terakhir, bagaimana dengan kondisi warga yang ada di sekitar tempat Anda melaporkan?
Apakah Anda sempat berbincang dengan mereka?
Apakah mereka sudah ingin dievakuasi saat ini karena memang kondisinya sudah mulai makin parah, Damar?
Ya, seperti yang.
Yes, ayo adalah salah
Aktivitas warga yang terdampak oleh banjir, warga terus menumpang becak atau berjalan kaki karena genangan.
Banjir yang ada di kawasan kota area Kota Lama, Jalan Kolonel Sugiono dan Kampung Layur ini tergenang oleh banjir.
Karena saat ini belum ada warga yang tak dievakuasi.
Mereka masih mencoba tahan di masing-masing untuk atau mengamankan.
Barang berharga mereka dulu prioritas.
Jika nanti terus mengguyur dan banjir masih meninggi, baru mereka keinginan evakuasi.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda, Damar Sinuko, produser lapangan CNN Indonesia.
Nanti kami akan mengupdate kembali kepada Anda bagaimana situasi yang ada di Semarang, Jawa Tengah.
Selamat bertugas kembali.